Terjadi sesuatu sama Papa, kamu ingat baik-baik.
Aku akan cari tahu bagaimana penyebab Papa bisa seperti ini.
Selamat tinggal, Kak Raina.
Bu, aku udah cek sendiri langsung.
Perempuan pengantar barang yang viral itu ternyata bukan Bella, Bu.
Tapi Reno, saya yakin kalau itu tuh Bella.
Kalau bukan Bella, nggak mungkin kan dompetnya itu ada di tempat kejadian.
Bukan sayang, Papa udah cek langsung sendiri.
Tapi kemungkinan papa pikir perempuan itu kenal sama Tante Bella.
Papa akan cari tahu lagi.
Bos, kita di rumah Pak
Tapi terjadi sesuatu dengan Parta di sini, Bos.
Afif tadi membawanya ke rumah sakit, Bos.
Dan ada wanita yang berhelm itu muncul, Bos, dengan membonceng Raina.
Sekarang apa yang harus kita lakukan, Bos?
Kenapa kalian gak langsung ikutin perempuan itu?
Maaf, Bos. Tapi Gavin sedang ada di dalam rumah Pak Arta, Bos.
Gavin ada di sana.
Tangkap dia, jangan sampai lolos.
Anak buah kamu sudah menemukan Bella.
Pokoknya gue gak boleh sampai ketahuan.
Ya, gue harus telepon Om Rafiq.
Om, anak buahnya Reno berhasil masuk ke dalam rumahnya Om Arta, Om.
Mas Arta di mana?
Om Arta terkena serangan jantung, Om.
Dan sekarang dibawa Afif ke rumah sakit.
Dan Om Arta udah tahu semuanya mengenai aku.
Cynthia dan juga Radit, Om.
Aduh, aku pusing banget sekarang, Om.
Mana sekarang Raina juga tahu semuanya, Om.
Rani juga sekarang kabur dari rumah Om.
Kamu tuh gimana sih?
Ya, aku juga nggak tahu, Om.
Kejadiannya cepet banget, Om.
Aku gak ngerti lagi sekarang, Om.
Alah, kamu itu.
Nggak pernah becus.
Suruh ngurusin masalah apa pun nggak pernah bisa.
Kamu bertahan aja di sana dulu.
Aku harus pastikan bagaimana kondisi Mas Arta sekarang.
Begitu dia mendengar semuanya.
Dia nggak akan bertahan.
Dia nggak akan kuat.
Rafiq, ada apa?
Kamu sembunyi aja dulu.
Aku akan cari jalan keluar dari semua masalah ini.
Rafiq, ada masalah apa?
Mas Artadi udah tahu semua.
Dia udah denger semua.
Dia kena jantung sekarang.
Walaupun si Arta.
Udah kena serangan jantung.
Pastikan dia nggak bisa berbuat apa-apa lagi.
Aduh, hancur kita.
Kamu tenang dulu dong.
Aku akan selesaiin masalah.
Aku akan ke sana sekarang.
kalau gitu aku ikut
Kamu gak usah ikut.
Serahkan semuanya sama aku.
Aku akan pergi sendiri.
Kamu di rumah aja.
Aku akan urus semuanya.
Pastikan semuanya aman.
Pergi dari sini.
Kalau nggak saya laporin polisi.
Kita bukan orang jahat.
Gak aman nih keadaannya.
Untung aja mereka berhasil pergi.
Gue gak bisa terus-terusan kayak gini.
Pasti gue bakalan ketangkep.
Kalau terus-terusan kayak gini.
Apaan sih, Mak, teriak-teriak?
Makanya jangan tidur mulu.
Barusan ada maling.
Ih, si emak.
Kalau kasih tahu kalau ada maling tuh cepet.
Mau mak kutuk jadi batu?
Anak emak kan belum sukses.
Udah main kutuk-kutuk aja.
Enteng banget mah mulutnya ya.
Makanya jangan macem-macem.
Sekarang lu jaga di pos.
Takutnya malingnya masuk lagi ke sini.
Kok bisa ada maling sih?
Ah, gimana sih Pak Armin jaganya?
Harap semuanya menunggu di luar ya.
Aku yakin Papa kuat.
Aku yakin Papa bisa melewati ini semua.
Kamu tahu Papa sekarang.
Tapi kenapa kamu tidak bawa langsung Papa ke rumah sakit?
Kamu ingin melihat papa mati?
Kalau terjadi sesuatu sama Papa.
Kamu ingat baik-baik.
Aku akan cari tahu.
Bagaimana penyebab Papa bisa seperti ini?
sampai jumpa lagi disinit
itu sabar ya
aku mau berjob backstreet boys
saya juga sering balik berkita apa yang sama kamu tadi
si tipe si ibu
kenapa lovers banget goreng kamu
aku pengen blah
dengan furtah tanganasi lu
ya enak gak
itu christians tukar sibuk ya sekali
Kenapa sih? Reina.
Kabur. Dan dia ada di sini sekarang. Kabur.
Gini, lo tenang aja, oke?
Lo sekarang dampingin Afif, jangan sampai dia pergi.
Biar gue yang cari Raina, ya.
Kak Raina begitu shock.
Pasti karena sakitnya Om Arta sangat parah.
Aku harus ngeliatnya.
Om, Papa kena serangan jantung, Om.
Dan Papa udah tahu kalau Cynthia sama Gavin itu pacaran.